Sejak menjadi viral, seorang pecinta ikan arapaima di Jombang menolak ikan peliharaannya diserahkan kepada pemerintah.
Karena dianggap sebagai ikan predator.
Ia baru akan menyerahkan ikan peliharaannya jika diambil langsung oleh Menteri Perikanan dan Kelautan Susi Pujiastuti. Dalam kolam berukuran 3 x 3 meter dengan kedalaman 1,5 meter inilah 5 ekor ikan arapaima gigas milik Masudin, warga desa Banyu Arang, Kecamatan Ngoro, Jombang.
Pelihara. Ikan predator yang berukuran lebih dari 1 meter ini dipelihara Masudin sejak
Ikan arapaima yang dibelinya dari seorang warga Krian, Sidoarjo ini per ekornya seharga 6 juta rupiah. Pada mulanya ikan arapaima di kolam milik Masudin ini ada 8 ekor. Namun, 3 sudah mati dan kini tinggal 5 ekor. Untuk merawatnya dalam sehari, kelima ekor ikan yang habitatnya asli di Sungai Amazon ini.
Menghabiskan 10 kg ikan lele. Sejak menjadi viral beberapa hari ini, Masudin menjadi resah. Ia khawatir dan tak rela apabila ikan peliharaannya ini akan disita oleh pemerintah. Bahkan apabila
Terpaksa menyerahkan ikan tersebut.
Masudin baru merasa rela jika yang mengambil adalah Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti sendiri. Kalau kementerian itu meminta menyerahkan dasarnya apa dulu. Jadi kalau memang itu dasarnya jelas, tidak apa-apa kalau Bu Susi ke sini. Jadi kita serahkan, tapi harus dilindungi benar, jangan dijual. Karena kita merawat ini dengan penuh.
Bahkan karena begitu sayangnya dengan ikan peliharaannya tersebut.
Masudin mengawetkan ikan arapaima gigas.
Yang sudah mati.